Bakso dengan beragam topping ini dijual di kedai bakso di Jalan Guru T2, Kota Meulaboh, Aceh Barat, Aceh.
Wah, konsep menyantap bakso secara prasmanan ini berbeda dari biasanya.
Di sini pengunjung bisa langsung mengambil sendiri jenis topping bakso yang diinginkan.
Ada bakso jamur, bakso iga, bakso keju, bakso kotak, sampai bakso isi cabai.
Wow, semuanya harus dicoba.
Untuk rasanya di sini baksonya itu enak ya, dari mulai kuahnya, baksonya juga.
Terus untuk penyajiannya di sini tuh unik karena dia prasmanan. Jadi kita bisa pilih sendiri gitu pas ambilnya.
Untuk harganya, Anda tidak usah khawatir, mulai dari Rp2.500 hingga Rp18.000 per porsinya.
Cukup ramah di kantong ya.
Kalau penggemar bakso dan juga jeroan wajib makan bakso yang satu ini.
Lihat saja aneka jeroan yang disajikan.
Dengan semangkok bakso gurih dan hangat ini.
Ada koyor, buntut kulit, babat putih, lidah, hingga tulang muda.
Untuk mengolahnya, bawang putih dioseng bersama bawang merah dan cabai rawit.
Setelah itu, aneka jenis jeroan langka tadi dimasukkan menjadi satu dan dioseng dengan garam dan penyedap.
Jika sudah matang, siap dinikmati dengan aneka jenis bakso berkuah panas dengan mie kuning atau bihun seperti ini.
Bisa mencampurkan jeroan yang sudah dioseng tadi langsung di dalam mangkok bakso atau bisa juga dipisah.
Rasanya unik ya, luar biasa.
Kebetulan yang pedas manisnya juga pas.
Mungkin sensasi yang baru kali ya.
Untuk makan bakso pakai oseng.
Oseng jeroan di kedai bakso Jalan Burangrang, Kota Bandung ini dibanderol seharga Rp11.000 per piringnya.
Sementara baksonya dihargai mulai dari Rp30.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.